Untuk mendukung gerakan nasional non-tunai,
Pemerintah Kota Bandung kembali meluncurkan inovasi baru.
Yaitu Bandung Smart Card.
Didukung 8 bank, nantinya kartu itu dapat digunakan.
Sebagai alat pembayaran semua transaksi di Kota Bandung.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil.
Memperkenalkan inovasi baru Pemkot Bandung.
Yakni Bandung Smart Card.
Yang resmi diluncurkan Senin pagi.
Bandung Smart Card merupakan alat pembayaran transaksi non-tunai.
Yang dapat digunakan untuk berbagai macam transaksi.
Walau fungsinya sama seperti kartu uang elektronik,
Namun kelebihannya, kartu ini telah berintegrasi dengan 8 bank.
Sehingga dapat digunakan di gerai yang telah bekerja sama dengan bank tersebut.
Dan cakupannya lebih luas.
Bank terdiri dari Bank Mandiri, Mega, BNI, BJB, BRI, BTN, BCA,
Serta Wuri Bersaudara.
Wali Kota Bandung Ridwan Kamil pun menghimbau kepada warga Kota Bandung.
Untuk segera.
Memiliki kartu ini sesuai dengan akun bank yang dimilikinya.
Bahkan, Wali Kota Bandung akan mewajibkan kepada seluruh aparatur sipil negara.
Atau ASN di lingkungan Kota Bandung.
Untuk membeli kebutuhan sembako menggunakan Bandung Smart Card.
Sekarang kami himbau warga Bandung untuk melaksanakan transaksi jangan tunai lagi.
Kalau bisa semuanya non tunai atau cashless, kira-kira begitu.
Kami juga berharap kepada perbankan memperluas vendor-vendor.
Atau pihak ketiga yang menerima.
Yang namanya Smart Card, Bandung Smart Card ini.
Sehingga segala transaksi sekarang menghindari tunai.
Diharapkan, bank lainnya yang belum terintegrasi.
Untuk ikut bergabung agar memudahkan nasabahnya saat berkunjung ke Kota Bandung.
Tony Oktora, Bandung.